Suasana haru mengiringi prosesi penyerahan jenazah legenda bulu tangkis Indonesia,
Ferawati Fajrin di Rumah Sakit Darmais, Jakarta Barat pada Minggu pagi.
Ferawati berpulang pada usia 64 tahun akibat penyakit kanker paru-paru yang ia derita.
Perjuangan peraih medali emas ganda putri bulu tangkis di Asian Games 1978 melawan kanker ini.
Ia lakukan sejak Maret 2000.
Pada September 2020, Ferawati kemudian dirawat di Rumah Sakit Darmais.
Menurut pihak Rumah Sakit Darmais, Ferawati tidak pernah sekalipun mengeluh.
Selama dirawat dan berjuang melawan penyakit yang ia alami.
Pada saat dirawat di Rumah Sakit Kanker Dharmais, perjuangan beliau sebagai mantan atlet yang luar biasa memang sangat luar biasa.
Jadi tidak ada sedikit pun keluhan.
Yang ditunjukkan oleh beliau, walaupun kami tahu beliau mengalami kesakitan yang luar biasa karena sakitnya ini.
Tetapi yang kami lihat adalah spirit dan semangatnya yang terus luar biasa untuk berjuang.
Sementara itu, sejumlah kerabat dan warga mulai berdatangan ke rumah duka Ferawati Fajrin.
Di Jalan Durian, Kafling DKI Cipayung, Jakarta Timur pada Minggu pagi.
Sejumlah petugas prasarana dan sarana umum atau PSU Kelurahan Cipayung telah memasang
Tenda dan kursi sebelum jenazah Ferawati tiba di rumah duka.
Rencananya Ferawati akan dimakamkan di TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Semasa hidup, Verawati dikenal oleh warga sekitar sebagai pribadi yang ramah dan aktif di kegiatan masyarakat.
Terlebih suami Ferawati menjabat sebagai salah satu ketua rukun warga di Kelurahan Cipayung.
Beliau semasa sehat, dia aktif di ibu-ibu PKK.
Baik di lingkungan RT, lingkungan RW, dan juga di lingkungan kelurahan sampai dengan kecamatan.
Dedikasi beliau kepada lingkungan sangat tinggi dan tidak diragukan lagi bagaimana dia berbuat untuk warga.
Verawaty Fajrin merupakan salah satu legenda bulu tangkis Indonesia.
Segudang prestasi pernah ia torehkan selama berkiprah di olahraga bulu tangkis.
Perempuan kelahiran 1 Oktober.
1957 ini pernah mengantarkan Indonesia merebut juara All England 19.
Selain itu, Verawaty juga sukses mencatatkan namanya sebagai kampiun kejuaraan dunia 1980 tunggal putri di Jakarta.
Emas Asian Games 178 Bangkok dan SEA Games Manila 1981 ganda putri, serta juara Piala Sudirman 19.
Tim Liputan CNN Indonesia.